Menggunakan kawasan ini untuk foto-foto, pre-wedding, dan membuat konten video.
Kita akan bikin promo-promo buat NFL ya.
Kemudian juga beliau masuk bagaimana kita bicara soal pencapaian di sumber daya manusia kita.
Mereka juga dapat belajar bersosialisasi bersama anak-anak lain.
Kini Sadra membuat lukisan telur dari berbagai bahan seperti telur bebek, angsa, burung unta, dan telur burung kasuari yang sudah busuk.